Diharap kepada santriwan untuk mempersiapkan secara maksimal dan terus melatih bacaannya.
Aku yakin pasti bakal aku yang kepilih.
Jangan kepedean dulu, Sobri.
Kalau ternyata memilih aku yang menang gimana?
setiap hari masa kamu yang meninggal
Ya, si Haikal menanggung malu.
Kok kalian buru-buru banget? Ada
Ada di kamar Haikal.
Ini mau ke sana, ayo buruan.
Kamu pasti jahil lagi ya?
Enggak, Pakde.
Kita beneran.
Ya tadi di sini.
Mana ada badan di sini.
Bisa jadi begini.
Itu ada yang tengkurap tuh.
Udah, sekarang kita gini aja.
Kita ngecek Sobri di kamar Indra bagaimana?
Saya kurang setuju.
Dengan idenya Ustadz Ridwan.
Saya pikir lebih baik sekarang kita cari.
Ke kamarnya Indra.
Nah, sebab kan itu bisa jadi.
Si Sobri itu ke sana.
Kita semua ngecek Sobri di kamarnya Indra.
Nah itu saya nggak setuju.
Lebih bagus sekarang kita langsung.
ke kamarnya indra aja lah
Tadi gini, Pak Ustadz.
Itu dia jalan.
Dia lari langsung.
Lah itu Dodot yang pingsan.
Udah kata praktek.
Udah kalau gitu sekarang.
Kita harus gimana nih?
Sekarang kita ngecek ke kamarnya Indra, Ustaz.
Itu saya kurang sependapat itu.
kita ke rumah bang wali yuk
Eh, pada mau ke mana sih?
Cari di kamar Lukman.
Ini kerjaan kalian.
Oh, ini mentang-mentang di
Keramas, dikeramas.
Ini udah kerjain PR.
Karena besoknya mau ulangan susah pusing.
Mereka ini habis dikerjain sama Sobri.
Dan mereka untuk membalas.
Kalian ngerjain Ustadz Ridwan sama Ustadz Musa.
Haikal, Dodot.
Kalian itu kalau bercanda itu jangan berlebihan.
Apalagi sampai membuat semua orang itu jadi panik dan takut.
Kamu tahu nggak?
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah bersabda.
Tidak halal bagi seorang muslim.
Apabila orang muslim itu menakuti muslim yang lain.
Heran gak ada.
Haikal, Dodot kembali ke kamar ya.
Biarin Sobri tidur di sini ya.
Aduh, jangan Ustadz.
Ada apa ini?
Ini kan Sobri kan.
Kondisi lu kecapean.
Biar dia tidur di sini aja malam ini.
Jangan disuruh pindah.
Tadi kan udah ngomong begitu Bang Mali.
Ustadz Musa ini lagi mikirin siapa sih?
Ustadz Musa deh, atur deh.
Ya udah sekarang Sobri biarin tidur di sini.
Karena dia udah kecapean.
Nah, kita yang pergi dari sini.
Tadi udah Bang Mali.
Udah diomongin sama Ustadz Ridwan.
Sobri biar tidur di sini, Bang Mali.
Iya, buat apaan tuh, Pak De?
Nyundut Bang Mali.
Di mana?
Aduh, saya lagi nggak fokus nih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita akan mulai lagi.
Untuk mempersiapkan secara maksimal.
Dan terus melatih bacaannya.
Pasti bakal aku yang kepilih.
Jangan kepedean dulu, Sobri.
Memilih aku yang menang.
Setiap hari masa kamu yang menang?
Ya masih mending aku dong menanggung malu.
Daripada kamu, Sobri.
Menang, ya menangis.
Malu-maluin, udah gede masih nangis.
Daripada menang menanggung malu.
Bisa bedain ya?
Untuk Sobri dan.
Terus belajar dan latih.
Karena besok pagi.
Kita akan kedatangan tamu.
Yang akan membantu menjadi juri.
Untuk menilai bacaan-bacaan kalian.
Benar tuh, Sob.
Bener banget ya nggak, Lukman?
Siapa dulu dong?
Oh, Sobri tuh ganteng banget.
Soleh alias nggak soleh.
Cengeng alias suka nangis.
Tarik nangis.
gelap ya gelap
Ustadz Ridwan, Ustadz.
Tadi siapa nih yang lempar ini?
Kok aku sih?
ini masa saya lempar ke belakang
Hoki banget dong.
Pokoknya nggak jauh-jauh.
Karena cuma kalian berdua.
Saudara sesama muslim.
Ini.
Lagi juga siapa yang anggap dia saudara?
Kalian tahu nggak?
Masih untung ini.
Ke mukanya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Coba kalau kalian lempar lemparan meja.
Kena muka Ustadz.
Anak-anak tolong dengerin semuanya ya.
Barang siapa yang meninggalkan atau tidak menegur saudaranya melebihi dari 3 hari.
Lalu ia meninggal.
Maka niscaya ia akan masuk neraka.
Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Muslim.
Jadi Ustadz berharap sama kalian semua harus saling menyayangi.
Dan jangan saling bermusuhan ya.
makan makan makan
Semua makanan udah siap.
Kayak baru kenal sih.
Saya mau tanya.
Ruangan Ustadz Mukhtar di mana ya?
Kalau ruangan Ustadz Musa mah ada di dalam, Pak.
Kalau boleh tahu.
Bapak siapa ya?
Saya mau ngantar anak saya untuk ke pesantren sini.
Oh, santri baru ya, Pak ya?
Mendingan masuk aja mobilnya, bawa ke dalam.
Terima kasih, Pak.
Lain siapa?
Gak mau ah.
Biarin anaknya nanti saya yang nganterin aja.
Terima kasih ya Pak Satpam.
Kalau gitu saya langsung ke ruangan Ustadz Mukhtar.
Nyok kita kemon ke dalam.
Ya, lah diajak kemon.
Apa yang dilihat?
Jadi satpam soleh.
Bau coklatnya berasa enak.
Bocah ke mana nih?